Sebanyak 3.000 buruh PT Panerep Industri.

Menyuarakan aspirasi agar pemerintah dan DPR membatalkan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang baru saja disahkan pada 5 Oktober lalu. Buruh mengancam akan kembali berunjuk
apa yang menjadi tuntutan dari kaum buruh dan rakyat
Kaum buruh dan rakyat, kami akan melakukan aksi yang lebih besar.
Kami akan kosongkan pabrik-pabrik dan kawasan industri.
Akan kita kepung DPR.